Terima kasih Anda masih bersama kami.
Uni Eropa secara resmi menyetujui rentetan sanksi baru terhadap Rusia.
Atas invasinya ke Ukraina pada Selasa 15 Maret.
Sanksi tersebut mencakup larangan investasi di sektor energi Rusia.
Ekspor barang mewah, dan impor produk baja dari Rusia.
Sanksi terbaru yang disepakati mengikuti tiga putaran tindakan hukuman.
Yang mencakup pembekuan aset Bank Sentral Rusia.
Dan pengecualian dari sistem perbankan SWIFT atas beberapa bank Rusia dan juga Belarusia.
Sanksi akan mulai berlaku setelah dipublikasikan di jurnal resmi Uni Eropa pada Selasa malam waktu setempat.
Sanksi ini juga termasuk pembekuan lebih banyak lagi aset pebisnis.
Yang mendukung negara Rusia seperti pemilik klub sepak bola Chelsea Roman Abramovich.
Dan selain itu, Uni Eropa juga sepakat mencabut status perdagangan negara yang paling disukai Rusia.
Dan membuka pintu untuk tarif hukuman.
Atas barang-barang Rusia atau larangan impor langsung.